Penyanyi Agnes Monica datang ke Istana Merdeka bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Bersama Presiden, Agnes mengatakan berbincang santai dan membahas banyak hal seperti masalah generasi muda dan cita-cita.
Pertemuan dengan Presiden disebut sebagai sebuah keinginan yang sudah sejak lama ditunggunya.
Dalam pertemuan tertutup dengan Presiden, Agnes ditanya terkait perjuangannya untuk menjadi penyanyi yang go internasional.
Agnes juga bercerita pertemuannya dengan kepala negara untuk menanyakan.
Apakah anak muda yang menyuarakan mimpinya merupakan sebuah arogansi atau justru sebagai hal yang diperlukan?
Walau mengaku tidak membahas masalah politik, namun Agnes minta masyarakat dan generasi muda.
Untuk menyalurkan suaranya dalam pemilu dan tidak mudah percaya informasi hoax.
Dari dulu emang udah kepengen ngobrol sama Bapak Presiden, pengen tahu menurut Bapak.
Menyuarakan mimpi itu buat anak-anak muda itu boleh nggak sih?
Apakah itu sebuah arogansi?
apakah itu sebuah arogansi
Atau justru itu diperlukan?
Bapak nanya, kalau Agnes sebenarnya apa yang mendorong Agnes pengen go internasional gitu.
Jadi tadi saya jelasin aja, saya cerita bahwa saya percaya bangsa yang besar itu bangsa yang belajar.
Jadi kalau saya pengen jadi orang yang besar, saya harus mau belajar.
Enggak ke politik.
Enggak ke politik. Saya cuma jadi warga negara yang baik aja, pengen cerita sama.
Sama kepala negara itu aja, nggak ke dunia politik ya, Pak, ya.